Sundari, Sekretaris Badan Pelatihan dan Pendidikan DPP PDI Perjuangan. Selamat malam, Mbak Eva, terima kasih sudah hadir. Malam. Tadi seru ya? Seru. Adu argumennya jelas lah ya, walaupun tetap ada Gitu ya. mencerdaskan. Mencerdaskan. Kemudian ada Arief Poyuono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Selamat malam. Selamat malam. Mas Arief. Oke, nanti kita akan tanyakan juga secara umum seperti apa jalannya debat pada malam hari ini. Dan juga tidak lupa ada Siti Zuhro, peneliti senior dari LIPI. Selamat malam, Mbak Wiwi. Malam, Mas. Terima kasih sudah hadir. Saya langsung mulai dari Mbak Wiwi dulu, biar tadi kan udah pasangan calon yang didukung oleh kedua beliau ini ya. Ya. Yang dua ini adem Oke, Mbak Wiwi, kalau Anda melihat secara umum dengan tema yang diberikan oleh KPU ya tentu saja,
Kalau TV-TV-nya ini hanya penyelenggaranya ya. Tema yang diberikan oleh KPU tentang kesejahteraan sosial.
Yang memang terbagi dari beberapa subtema ya, soal kemiskinan, kemudian pendidikan dan lain sebagainya.
Soal kemiskinan ini rupanya mendapat garis bawah yang cukup besar dan itu cukup menjadi fokus dari perdebatan ya.
Antara pasangan calon. Kalau Anda melihat tadi dari sisi adu data, bagaimana Anda melihatnya?
Apakah memang itu menjawab
Publik yang memang belum tahu tentang soal kemiskinan, seberapa besar datanya.
Atau mungkin mereka yang merasakan apakah saya saja atau ternyata cukup banyak juga di Jawa Tengah.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, ini menarik sekali karena kita melihat bahwa sebenarnya satunya petahana, satunya memang penantang.
Lawan tanding yang luar biasa juga menurut saya.
Walaupun penantangnya ini pernah di pemerintahan juga begitu ya.
Nah, ini makanya luar biasa.
Jadi maksudnya kalau bicara data aja juga bisa sama-sama mengetahui mungkin ya.
Tadi kan sudah diterangkan oleh Mas Ganjar bahwa Gus Dirman.
Gus Dirman ini seorang statistik gitu kan.
Jadi tahu angka-angka.
Oh iya, akuntan.
Jadi tahu tentang angka-angka dan sebagainya, berbicara tentang kesejahteraan ekonomi dan sebagainya itu.
Selalu harus mengacu pada data data yang konkret.
Nah, tentunya itu menarik ya.
Tapi karena waktu atau apa, kita tidak cukup mendapatkan satu penjelasan yang lebih.
Mengapa lalu katakan gitu Jawa Tengah masih memiliki indeks ketidakbahagiaan gitu kan.
Katakan tidak semuanya bahagia.
Jadi indeks kebahagiaannya itu seberapa tinggi.
Atau dengan bahasa lain indeks kesengsaraan masyarakat itu memang turun beneran atau memang naik.
Tadi kan disebutkan oleh Pak Sudirman Said.
Tentang jumlah kemiskinan, miskinnya absolut itu berapa persen.
Lalu miskin yang sudah tidak absolut lah itu.
Jadi menurut saya secara gamblang mungkin orang awam.
Sulit untuk masih memahami gitu.
Mengapa kemiskinan muncul dan sebagainya, karena diterangkan dengan bahasa-bahasa yang berbau.
Jadi kendalanya ini adalah ketersediaan waktu untuk mereka berdebat sampai detail.
ya atau terlalu cepat
Baru 1 menit itu kalau yang tidak biasa berbicara secara efektif.
Secara mengambil kosa kata yang tepat itu jadi agak mutar-mutar kalimatnya.
Jadi banyak kalimat yang kurang efektif.
Walaupun mungkin sebenarnya tahu apa persoalan dan apa yang akan dilakukan.
Sebenarnya begitu ya.
Cuman ini memang membutuhkan teknik khusus berbicara secara efisien dan langsung to the point gitu ya.
Kita ini sudah luar biasa menurut saya ya.
Jawa Tengah dengan local culture-nya, dengan budaya lokal, budaya kekhasan lokalnya itu.
Dari dulu kan mungkin debat-debat itu kurang ada gitu.
Tapi dengan seperti itu menurut saya luar biasa.
Jadi ada kematangan tertentu yang di sini ditunjukkan oleh dua pasangan calon.
Meskipun dua pasangan calon.
Tidak mempertontonkan gitu ya, semacam apa, mengikut sertakan rasa rasa yang negatif.
Jadi menurut saya.
Anda tidak menemukan itu ya sekarang ini malam hari ini ya?
Hanya mungkin kadang Mas Ganjar memberikan katakan jab jab yang disertai dengan ada sense of humor gitu.
Jadi tidak kayak memanggilnya Gus Dirman gitu ya.
Jadi panjenengan, tapi jabnya juga agak tinggi sebetulnya.
Saya mau lihat dari sudut pandang penantang dulu, tanda kutip ya.
Berhasil tidak?
Tadi kemudian membuat petahana dalam debat tadi kira-kira menurut Anda, Mas Arief?
Pak Dirman itu membongkar data yang selama ini mungkin menjadi kekurangan dari pemerintahan di Jawa Tengah saat ini.
Terutama terkait dengan petahana.
Pertama kan Pak Dirman itu kan latar belakangnya seorang akuntan ya.
Artinya pasti dia sangat mengerti adanya ketidakberesan ya di dalam sistem keuangan di Pemda Jawa Tengah.
Ketidakberesan, artinya ketidakberesan bukan berarti dikorup atau di apa ya.
Tapi misalnya penggunaannya tidak tepat atau inefisiensi terjadi.
Sehingga ternyata kan dengan bukti yang ada bahwasannya tingkat kemiskinan di Jawa Tengah masih cukup tinggi.
Tingkat pengangguran masih cukup tinggi.
Jadi Pak Dirman ini lebih menguasai dibanding Pak Ganjar ya. Ya, jadi memang apa namanya.
Pak Dirman ini.
Sangat menguasai karena memang backgroundnya.
Dibandingkan Ganjar ya, artinya ya.
Warga Jawa Tengah.
Memilih Ganjar ya.
Ganti Singanyar, bukan Ganjar.
Maksudnya Pak Sudirman Ganjar ya.
Anyar, ganti sing anyar.
Mbak Eva, bagaimana Anda melihat?
Ketika tadi data-data yang diungkap.
Misalnya soal pengangguran yang masih tinggi.
Dan lain sebagainya. Menurut Anda
Calon yang didukung oleh.
PDI Perjuangan karena Pak Ganjar juga PDI Perjuangan.
Cukup berhasil menangkis itu semua tidak tadi?
Ya, menurutku Ganjar.
Diuntungkan sebagai incumbent ya.
Ganjar juga dikenal sebagai.
Media darling yang pinter ngomong.
Selama di DPR juga pinter ngomong kan.
Dia menemukan diksi-diksi yang.
Bagus dan wartawan ngakuin.
Kalau muat Ganjar itu mesti bagus, enak.
Mbak, muatnya begitu.
Jadi itu yang menyebabkan kemudian.
Pak Ganjar bisa melayani.
Walaupun ditantang dengan angka.
Tapi kemudian di down.
Ke sana ini loh faktanya.
Dibumikan, jadi orang tahu ya, masyarakat semua tahu maksudnya.
Ya menurutku sama pinternya.
Tapi kemudian ada kecerdasan.
Yang perlu diperlukan kalau sebelah ini.
Karena saya latihan bicara di publik efektif.
Itu biasanya 3 menit.
Nah, ini 1,5 menit kok disuruh ngomong tuh.
Karena seutuh mulai pendahuluan.
Sampai kesimpulan itu 3 menit.
Itu sudah yang paling cepat tuh ya.
Itu sama-sama pintar.
Tapi karena waktu yang terbatas tadi.
Menjadi tidak utuh ketika menjawab.
Dan juga menangkis.
Gitu nggak utuh kan banyak angka.
Jadi orang jadi terhibur sih.
Dan apalagi jawaban tentang kebinekaan.
Kemajemukan dan sebagainya bahwa.
Di dua pasangan calon itu tidak perlu diragukan.
Mereka sangat mencerminkan itu.
Merefleksikan itu dan berkomitmen.
Saya yang seneng itu satu yang biasanya saya tunggu.
Hari ini jadi udah senang.
Walaupun kemudian Mas SS menjawabnya.
Sudirman Said ya.
Kan tidak seperti itu sebetulnya.
Tapi minimal orang mulai ngeh bahwa ada dimensi gender.
Di dalam pembangunan itu menurutku.

Tapi kalau bicara soal debat ini kan menjadi salah satu momentum yang.

Para pasangan calon untuk menambah lagi.
Calon pemilih yang akan milih dirinya masing-masing.
Kalau menurut Anda malam hari ini Mas Arief, Pak Sudirman Said cukup berhasil.
Tidak kira-kira mencuri suara itu.
Kalau Anda mengklaim berhasil.
Itu dari sisi mananya tadi kira-kira Pak Ganjar?
Sebagai lawan Pak Sudirman tidak bisa menjawab atau tidak bisa membantah argumen.
Jadi begini, kalau tadi saya lihat ya.
Pak Dirman ini jauh lebih unggul dari Pak Ganjar ya.
Artinya Pak Irman ini bicara tentang data, ya kan.
Jadi kalau bicara data itu nggak bisa bohong.
Kira-kira yang mana yang paling kelihatan?
Misalnya data kemiskinan, tadi Pak Ganjar juga tidak terlalu berpegang kepada BPS ya.
Hasil kajian BPS tentang kemiskinan, tentang pengangguran.
nah karena benar apa kata pak dirman bahwa kriteria orang bekerja itu di indonesia itu

Jadi tukang parkir di jalanan aja sudah bicara itu pekerja.
Padahal itu bukan pekerja.
Dan dari data dan fakta kemiskinan juga kadang-kadang orang yang rumahnya sederhana.
Tidak disebut miskin, padahal dia dalam kategori miskin ya.
Harusnya kan kategori miskin itu lebih kepada pendapatan dan tingkat kesejahteraan mereka ya.
Artinya Pak Sudirman ini bisa.
Membuka semua bahwa kinerja Pak Ganjar ini tidak terlalu baik dalam mengelola Jateng.
Walaupun Pak Ganjar selalu memberikan report di media media sosial.
Menurut Anda cukup signifikan tadi itu memunculkan ke publik dari debat tadi itu bahwa misalnya tadi Anda sebutkan.
Pak Ganjar tidak cukup berhasil dalam memimpin pemerintahan, terutama untuk mengangkat.
Saya rasa itu yang tadi diangkat oleh Pak Sudirman ya, misalnya tadi mengenai kartu tani ya.
Kartu tani memang pada kenyataannya tidak berjalan dengan baik di Jawa Tengah ya.
Artinya walaupun Ganjar ngeles ya kan, tetapi kan fakta masyarakat melihat terutama di petani ya, misalnya pembagian pupuk ya kan sering tidak ada.
Terus pupuk subsidi hilang, kan seperti itu.
Tapi ada jawaban dari Pak Ganjar ya nanti ke Mbak Eva setelah jeda, kami akan segera kembali.
Sebelum kita lanjutkan ulasan dari para narasumber, kami akan coba kembali ke Semarang, Jawa Tengah.
Kita bergabung bersama Dea Intan Kartika dan Angga Dwi Putra yang saat ini masih berada di venue debat.
Tepatnya berada di luar karena mereka bersama dengan para pendukung pasangan calon.
Dea, seperti apa kondisi
Saat ini setelah debat berakhir?
Ya Indra, kondisi di zona 2 atau di zona 2 sebelah kanan ini tepatnya.
Ini adalah zona di mana tempat dari para pendukung pasangan calon nomor urut 2 yaitu Sudirman Said dan Ida Fauziyah berkumpul.
Mereka tadi sudah selesai menyaksikan secara langsung baik yang di dalam lokasi debat.
Maupun yang di luar mereka nobar melihat big screen atau layar besar.
Dan memang dari pantauan kami di sini,
Nonton bareng di sini cukup kondusif, artinya tidak ada gesekan antara pendukung pasangan calon nomor urut 1 maupun pasangan calon nomor urut 2.
Yang menarik setelah mereka tadi melihat bagaimana pasangan yang mereka dukung dalam hal ini adalah Sudirman Said dan juga Ida Fauziyah mengeluarkan statement-statement.
Dan kemudian pernyataan-pernyataan dalam debat, mereka optimistis, mereka melihat bahwa pasangan calon nomor urut 2 menurut mereka lebih unggul daripada petahana dalam hal ini.
Adalah pasangan calon nomor urut 1 yaitu Ganjar Pranowo.
Mereka menggarisbawahi soal statement Sudirman Said mengenai tidak berhasilnya program Kartu Tani yang selama ini sudah dilakukan atau sudah dipraktekkan oleh pemerintahan Ganjar Pranowo.
Kemudian juga soal kemampuan masyarakat atau tidak adanya pertumbuhan ekonomi yang signifikan dalam 5 tahun terakhir.
Tentunya ini menjadi salah satu perhatian dari mereka.
Mereka yakin dengan performa pasangan calon nomor urut 2 di debat tahap pertama ini.
Baik Dea, kita beralih ke Angga Dwi Putra.
Angga, bagaimana lalu kemudian respon dari para pendukung pasangan calon nomor urut 1 dalam hal ini pasangan calon petahana begitu ya, ketika debat sudah berakhir, apa yang mereka dapatkan dari debat tadi?
Ya, selamat malam Indra. Memang saat ini kondisi di lokasi para pendukung
Paslon 1 memang sudah sepi. Tadi begitu debat berakhir, mereka meninggalkan lokasi dengan sambil terus meneriakkan yel-yel untuk mendukung pasangan Ganjar Pranowo dan Taj Yasin.
Dan apa yang mereka sampaikan memang tentu saja yang hadir ke sini sudah pasti adalah pendukung yang sudah memilih atau dengan kata lain sudah firm dengan pilihannya. Artinya memang apa pun yang dikatakan oleh pasangan calon nomor urut 2 ini tidak mengubah pendirian mereka.
Dan mereka menyoroti bahwa apa yang disampaikan oleh Ganjar ataupun Taj Yasin ini adalah jawaban-jawaban yang lugas seperti itu. Mereka memperlihatkan dengan kelugasan atau jawaban-jawaban dari Ganjar ini semakin meyakinkan pilihan mereka bahwa Ganjar dan Yasin ini akan memimpin Jawa Tengah selama 5 tahun ke depan.
Dan memang mereka melihat bahwa keunggulan dari pasangan Ganjar Pranowo dan Taj Yasin adalah pengalaman mereka dan juga tentu saja.
Ganjar Pranowo sebagai petahana ini memiliki pengalaman.
Sementara dari Taj Yasin ini memiliki keunggulan soal tadi yang disoroti adalah soal ekotren.
Jadi ekonomi untuk pesantren-pesantren ini yang menurut para pendukung paslon nomor urut 1.
Itu menjadi satu keunggulan yang dimiliki dan tidak dimiliki oleh pasangan lainnya.
Dan tentu saja ini menjadi awal yang baik karena masing-masing dari pendukung mudah-mudahan sampai akhir nanti juga tetap damai, aman.
Sama seperti yang dilakukan juga oleh para kedua pasangan calon yang juga menunjukkan hal tersebut.
Seperti itu di atas panggung tidak terlihat memang adanya saling sindir yang terlalu berlebihan.
Seperti itu, adu ide, adu gagasan itu merupakan hal yang wajar.
Jadi sejauh ini di debat pertama publik untuk Pilgub.
Jateng berjalan lancar, damai, dan juga aman.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra dan sebelumnya ada Dea Intan Kartika masing-masing.
Berada di sekitar venue debat Pilgub Jawa Tengah yang baru saja berakhir tadi.
Terima kasih teman-teman.
Kita akan lanjutkan perbincangan ya. Saya akan ke Mbak Eva.
Tapi Mbak Eva, ini sekaligus pertanyaan yang sama sebenarnya.
Dari cuplikan debat yang akan kita munculkan malam hari ini.
Terutama ketika menyinggung soal kartu tani.
Ya, kami mohon maaf, tapi itu yang pasti soal kartu tani.
Yang tadi dinilai soal tidak berhasil.
Sama seperti yang digarisbawahi oleh Mas Arief ya.
Bagaimana ketika melihat soal sorotan kartu tani tidak berhasil?
Pak Ganjar berhasil tidak menangkis ini semua?
Menurutku ini kartu tani itu fenomena umum, Mas.
Tidak hanya di Jateng ya.
Di Jatim pun aku lagi advokasi kartu tani ini.
Dan problemnya ternyata salah sasaran.
Oh, salah sasaran.
Aku nggak ngerti yang di Jateng di mana di problemnya ya.
Tapi minimal ada beberapa kemajuan dengan pakai kartu tani ini.
Misalkan bisa mengajukan kredit kur.
Itu didahulukan daripada yang tidak pakai kartu dan seterusnya.
Jadi kartu kredit.

Ini membantu untuk mengakses beberapa fasilitas dan program.
Dan itu sudah diberi kesaksian oleh teman teman yang di Jawa Timur.
Untung ini ada kartu tani, Mbak.
Aku bisa dapat tambahan modal sesuatu.
Dan kalau urusan pupuk memang kadung mafia, Mas, kalau pupuk itu.
Diatur kayak apa pun tuh setiap saat kalau saya turun itu.
Selalu karena sudah diblok oleh status quo, status quo.
Dan ketika mau diadakan terobosan ini.
Yang paling kelihatan ya menambah akses untuk permodalan.
Jadi ini apakah sekaligus membantah bukan tidak berhasil?
Tapi belum berhasil begitu.
belum sepenuhnya ya
Ada necessary conditions yang sifatnya fundamental dan makro.
Seperti tadi pembenahan distribusi itu yang sudah kadung dipegang oleh orang lama.
Yang tidak akan rela untuk diatur dalam regulasi.
Jadi ini seperti membongkar mafia-mafia kecil-kecil itu ya.
Sehingga harus membutuhkan waktu untuk berhasil.
Bisa diterima tidak kira kira argumen itu?
Ya belum berhasil kan, tapi Pak Ganjar itu seorang gubernur ya.
Seorang pemimpin ya.
Tadi juga seperti misalnya.
Pak Karwo juga nggak berhasil dalam hal ini. Misalnya seperti alasannya.
Kebijakan nasional ini. Seperti alasannya Pak Ganjar tadi kan mengenai ekonomi yang tumbuh ya.
Jadi kadang saya suka heran dengan para pemimpin beralasan ya ekonomi internasionalnya tidak mendukung.
Kalau terjadi tidak mendukung, lalu apa untuk supaya ekonomi kita tetap tumbuh?
nah ini pak ganjar
Nah, ini Pak Ganjar tidak punya solusi.
Lalu mengenai kartu tani.
Terus dia harus selesaikan dong solusi.
Kalau memang persoalannya itu nasional hampir semua masih belum.
dia harus kemukakan dong
Kan dia bisa bekerja sama misalnya dengan pemerintah pusat.
Apa pun kan dia adalah gubernur Jawa Tengah.
Apalagi Jawa Tengah merupakan sentral daripada padi kan.
Sentral daripada pertanian dan warga Jawa Tengah banyak bekerja di sektor pertanian.
Nah, kalau ternyata kartu taninya justru membuat masalah, Pak Ganjar buat laporan.
Kalau memang ini nasional, ucapkan di nasional gitu.
Kalau ada kendala kendala seperti mafia yang sudah lama seperti di dalam terkait pupuk dan lain sebagainya.
Ya itu kan harus.
Tidak bisa dimaklumi kah menurut Anda?
Tidak bisa ya.
Karena itu kan jadi gini, kalau mengenai misalnya pupuk subsidi ya.
Kan itu ada RDKK-nya dan itu harus ke dinas dulu kan.
Nah, Pak Ganjar harus membongkar adanya mafia.
Misalnya mafia pupuk di sektor di.
kedinasan pertanian dia.
Ya, ini kan semua untuk masyarakat.
Ya, jangan sampai, oh ini persoalan nasional.
Kami tidak bisa, you are leader.
Ya, jangan sampai.
Misalnya ada anak kita lapar, apa kita harus bilang, oh nggak ada kerjaan.
Oh, you are bapak ya, kamu ayah ya, kamu father ya, kamu harus cari duit bagaimana caranya gitu.
Seberapa signifikan soal kartu tani yang tadi mendapat sorotan, walaupun tadi Pak Ganjar juga sudah memberikan penjelasan.
mbak eva menambah juga
Eva menambahi juga bahwa itu memang persoalan fenomena nasional.
Saya ingin mengembalikan.
Seberapa signifikan pengaruhnya kepada pemilih Jawa Tengah?
Saya ingin mengembalikan fungsi dari seorang gubernur atau provinsi.
Jadi dia lain dengan kepala daerah yang di kabupaten dan kota.
Dia tugas pokok fungsinya itu sebenarnya adalah melakukan koordinasi bimbingan dan pengawasan terhadap kabupaten kota.
Jadi yang punya rakyat, punya ini kan dia, kabupaten dan kota.
Menurut undang-undang otonomi pemerintahan yang baru itu memang lebih ke binwas. Bagaimana fungsi pemerintah provinsi sebagai wakil pemerintah nasional atau pemerintah pusat itu melakukan bimbingan dan pengawasan sehingga mendorong agar kabupaten kota melakukan itu.
Jadi menurunkan. Dia bukan yang langsung eksekusi eksekutor seperti itu.
Jadi soal kalau ada kartu tani dan lain sebagainya, apa salah menurut Anda begitu? Bukan?
Tapi harus mengembalikan pada tupoksi pemerintah provinsi.
Yang harus menjalankan yang kabupaten kota maksudnya begitu.
Yang punya rakyat, yang punya wilayah sebetulnya.
Jadi kalau dinilai belum berhasil ya bukan salah gubernurnya berarti, maksudnya begitu bukan?
Berarti dia kurang melakukan korbinwasnya kurang maksimal.
Tapi asal ada progres.
Keadaan sudah.
Melihatnya progres ya.
Jangan lihat hasil tinggi rendahnya.
Kayak pertumbuhan ekonomi tadi yang debat kencang tadi kan, kenapa penurunan kemiskinan kok nggak sepenuhnya berhasil.
Nah, menurut saya memang Ganjar masuk akal karena target nasional pun juga turun dari yang ditargetkan akibat harga komoditi sawit yang anjlok, tambang yang anjlok.
Jadi yang harusnya bisa dapat pemasukan untuk.
Pengentasan kemiskinan menjadi tersendat.
Jadi memang ada faktor eksternal.
Belum pada titik yang tinggi, tetapi keberhasilan itu progresnya ada.
Itu bisa dinilai sebagai sebuah keberhasilan.
Double factor kan.
Jadi itu yang mesti dihitung.
Tapi kalau gagal, policy yang jelek pasti gagal.
Ini policy-nya oke, cuman ternyata apa itu Mbak, ceteris paribusnya nggak dapet.
Progres yang dilihat Mas Arief.
Ya walaupun progres kan semua ada di perencanaan.
Tapi kan ada plan A, plan B.
tapi kan ada plan a plan b
Artinya kalau memang plan A-nya nggak jalan kan bisa masuk ke plan B-nya.
Misalnya tadi dikatakan bahwa situasi.
Mungkin sudah termasuk plan B juga.
Misalnya situasi internasional ekonomi tidak mendukung.
Terus kata Mbak Eva, harga sawit turun, harga tambang.
Loh, kenapa kita tidak mencari sektor yang bisa memperkuat perekonomian Indonesia?
Yang gantinya kan nggak bisa dalam satu tahun.
Contoh aja begini ya.
Contoh aja begini ya, ketika ada.
Sebuah isu tentang pemanasan global.
Ya, bahwa nanti petani ya kan akan menderita.
Bagaimana dia mengubah dari pranata ekonomi pertanian.
Menuju ke peranata ekonomi yang lain.
Menyiapkan petani ini agar tidak terjadi kemiskinan dengan adanya global warming.
Perlu dua kali periode.
Nah, ini yang menarik. Tadi menarik juga.
Di awal dikatakan oleh sempat saya dengar dari Pak Ganjar ya.
Sebagai calon petahana.
Bukan di awal debat.
Diwawancara oleh salah satu reporter kami.
Mengatakan bahwa dalam politik itu 5 tahun nggak mungkin akan selesai semua persoalan itu.
Jadi 10 tahun paling tidak itu pun juga tidak akan tuntas semuanya.
Bagaimana Anda melihat?
Memang tidak selesai persoalannya.
Tidak gampang memimpin pemerintahan.
Tetapi kinerjanya itu bisa dilihat.
Ya, di dalam 5 tahun. Apakah ini harus
Kalau progres tadi yang diklaim bagaimana?
Kalau saya lihat progresnya di Jawa Tengah sih.
Sudah tidak perlu diganjar ya.
Nanti kita akan lanjutkan lagi dengan melihat cuplikan debat tadi.
Dan akan kita tetap mengulasnya.
Tetaplah bersama kami di debat terbuka Pilgub Jawa Tengah.
Menarik sekali mau mendengar jawaban dari Mbak Eva, ulasan dari Mbak Wiwi.
Dan juga bantahan dari Mas Arief Poyuono.
Tapi saya harus kembali dulu ke venue debat.
Karena kedua pasangan calon tadi setelah debat berlangsung juga menggelar konferensi pers.
Kita bergabung bersama koresponden Hendrawan Setiawan.
Hendrawan, selamat malam.
Mungkin bisa gambarkan situasi terakhir di venue debat.
Dan apa saja poin-poin tadi yang sebenarnya disampaikan oleh para pasangan calon setelah debat berakhir dalam konferensi pers tadi?
Ya, usai debat memang kedua pasangan calon langsung menyampaikan konferensi pers kepada media.
Dan tadi ada beberapa poin.
Sebenarnya poin-poin yang disampaikan adalah poin-poin yang meng-highlight atau menggarisbawahi hal-hal yang sudah disampaikan di debat.
Misalnya Sudirman Said yang melakukan konferensi pers pertama menyatakan bahwa kalau bicara tentang kesejahteraan sosial di Jawa Tengah,
Dan kemudian elemen-elemen kesejahteraan sosial itu adalah pendidikan, kebudayaan, agama, dan sosial.

Dari keempat problem itu adalah masalah kemiskinan di Jawa Tengah.
Ini yang seperti yang kita lihat berulang kali di dalam debat.
Kemiskinan selalu menjadi hal yang menjadi pandangan dari Sudirman Said dan juga Ida Fauziyah.
Terkait hal tersebut, Sudirman menyatakan bahwa ada beberapa kabupaten di Jawa Tengah misalnya.
Yang angka kemiskinannya cukup tinggi.
Sementara indeks pembangunan manusia atau IPM-nya rendah.
Ini yang kemudian diharapkan ketika mereka dipilih ini bisa dinaikkan kembali.
Sementara Ganjar Pranowo tentu saja mempunyai pandangan yang berbeda, di mana data yang ia miliki menyatakan bahwa jumlah kemiskinan turun.
Dan kemudian ada beberapa hal lagi yang disampaikan oleh Ganjar bahwa kartu tani misalnya itu sebenarnya sudah berjalan.
Bahwa.
Dalam beberapa waktu terakhir ini cukup memberikan efek kepada petani yang berada di Jawa Tengah.
Ini tentu saja berbeda dengan apa yang disampaikan oleh Sudirman Said bahwa kenyataannya masih ada petani yang belum sejahtera.
Dan dalam konferensi pers tadi juga keduanya menyampaikan cukup puas dengan hasil dari debat Pilgub Jateng yang pertama.
Dan kalau kita melihat tensi dari
Debat yang baru saja dilakukan tadi kita lihat bahwa tensinya cukup semakin meninggi ke belakang.
Dan ini diharapkan bahwa nanti ini bisa menjadi suatu hal yang positif.
Apalagi ini dilihat lebih dari 9.000 titik di Jawa Tengah.
Masyarakat bisa melihat langsung siapa yang terbaik bagi mereka.
Apakah rakyat di Jawa Tengah memilih untuk mempertahankan petahana?
Atau mereka memilih untuk mendapatkan pemimpin baru, yaitu Sudirman Said.
Kalau saya berbicara dengan Ketua DPD PDIP Jawa Tengah Bambang Wuryanto atau biasa dipanggil dengan Bambang Pacul.
Mengatakan bahwa di atas kertas mereka PDIP memang cukup menguasai Jawa Tengah.
Dan roda motor partai ini yang kemudian mereka perkuat untuk bisa memenangkan Jawa Tengah.
Meskipun tim pemenangan Sudirman Said dan Ida Fauziah mengatakan bahwa mereka tahu bahwa fakta PDIP itu cukup menguasai Jawa Tengah.
Mereka cukup optimis untuk bisa menyusul karena masih ada waktu untuk bisa mengejar ketertinggalan tersebut.
Dan yang paling penting di Jawa Tengah adalah suara Nahdiyin.
Di mana kita tahu bagi kedua pasangan calon, calon wakil gubernur adalah tokoh-tokoh Nahdlatul Ulama.
Maka di Jawa Tengah ini hal-hal yang terkait isu-isu Nahdliyin ini menjadi concern, menjadi perhatian bagi kedua pasangan calon.
Dan khusus untuk Ida Fauziah yang menjadi concern mereka adalah bahwa isu-isu tentang perempuan.
Untuk bisa menjadi calon wakil gubernur.
Bersama dengan Sudirman Said.
Namun sekali lagi bahwa perebutan suara Nahdlatul Ulama atau kalangan hijau di Jawa Tengah ini tentu menjadi suatu pertarungan yang menarik.
Karena pertarungannya berada di tingkat bawah atau bisa kita sampaikan bahwa ini pertarungannya adalah berada di battleground.
Jadi ini tentu akan menjadi dinamika yang cukup menarik.
Apalagi Jawa Tengah adalah suara terbesar ketiga di daftar pemilih di Indonesia, Indra.
Terima kasih Hendrawan Setiawan melaporkan langsung dari lokasi berlangsungnya debat Pilgub Jawa Tengah malam hari ini.
Sudah terjadi konferensi pers, memang kedua pasangan calon telah meng-highlight tadi seperti kata Hendrawan.
Poin-poin yang mereka sampaikan di debat ini sekali lagi memberi kesempatan kepada masyarakat Jawa Tengah untuk melihat.
Apa sih sebenarnya yang disampaikan oleh Pak Ganjar dan pasangannya?
Apa yang sebenarnya disampaikan oleh Pak Sudirman dan juga pasangannya.
Nah, bicara pasangannya.
Bagaimana tadi ada porsi debat calon wakil gubernur.
Kalau Mbak Wiwi dulu kasih penilaian dulu.
Penilaian dalam arti bagaimana debat antara cawagup ini dan porsi peran mereka dalam debat malam hari ini secara keseluruhan.
Mendampingi para calon gubernurnya.
Iya, sama sama basisnya itu Islam ya.
Ingin menunjukkan itu sehingga.
Anda melihat itu, masing-masing ingin menunjukkan itu.
Kontestasi ayat ya.
Ayat-ayat disebutkan dengan sangat fasih ya tentunya.
Karena memang itu menunya juga kan gitu.
Kan sebenarnya ingin mengatakan kepada tentu.
Apa ceruk dukungan untuk masing masing itu adalah Islam gitu.
Bahwa mereka ini betul betul bisa merepresentasikan itu.
Nah, tentu Mbak Fauziah dalam hal ini dengan siapa?
Gus Yasin tadi panggilnya.
Ini ya.
Gus Yasin dan Mbak Fauzia.
Memang jam terbangnya Mbak Fauzia kan sudah nasional.
Di DPR bertahun-tahun.
Berapa periode? Terlihat.
Tapi terlihat tidak tadi?
Kalemnya dan sebagainya gitu ya.
Firm, diksi yang digunakan juga.
Bahasa yang digunakan efektif.
Dia mencapai itu.
Tentu ini menjadi lawan tanding yang cukup signifikan.
Bukan karena gender bias loh ya ini.
Tapi saya mencoba proporsional, objektif menilai itu.
Tapi memang kelihatan sekali kalau ditandingkan dari cara berargumentasinya.
Lalu bagaimana menyebut scientific evidence-nya.
Contoh-contoh empirik dan sebagainya.
Itu memang Mbak Fauzia termasuk yang meyakinkan audiens.
Nah, bagaimana kemudian kalau menjawab dari Mbak Wiwi tadi?
Soal posisi Pak Taj Yasin kemudian sebagai pendamping Pak Ganjar.
Ya, kalau kita tagline-nya kan ini adalah pasangan yang nasionalis religius.
Kan gitu ya.
Jadi Mas Yasin memang di ekspektasinya adalah untuk menguatkan tagline tersebut.
Dan saya melihat oke juga ya sebagai pemain baru ya.
Cukup oke dan tenang.
Aku seneng tenangnya dia.
Ganjar kan malah terlalu semangat tadi ya.
Mas Yasin yang kalem dan itu saya pikir menjadi pasangan yang menyempurnakan dari ini.
Tapi kalau pinter ngomong, pinter, Mbak.
Mbak Fauziah memang.
Tapi substansinya bagaimana kalau Anda melihat?
Apalagi mereka berdebat soal sempat.
Kalemnya sama loh.
Kalemnya sama loh. Sama.
Kalau menurutku cukup telak juga ya tadi bahwa Mas Yasin memberikan argumentasi bahwa peran dari Ponpes itu tidak ditinggalkan menurut alokasi anggaran.
Jadi itu yang kemudian meyakinkan juga indikatornya apa misalkan seperti itu.
Karena Mbak Anu tadi kan.
Mbak Ida kan beropini tadi.
Saya mendapat laporan begini.
Tapi tadi Mas Yas.
Berhasil dijawab menurut Anda.
Dijawab dengan kalem gitu.
Oke, opini yang berhasil dijawab.
Nah, walaupun tadi menurut Mbak Wiwi tadi cukup elegan.
Tapi pemain baru juga bisa dijawab ternyata.
Walaupun pemain baru, tapi kan kelihatannya tadi jawabannya tidak mengena dengan apa yang ditanyakan oleh dari.
Misalnya mengenai tadi pemberdayaan pesantren ya.
Bilang bahwa kita akan naikkan misalnya mengenai ekopontren.
Ekonomi pondok pesantren ya kan.
Lah berarti selama ini 5 tahun nggak ada dong pemberdayaan ekopontren kan?
Nah, artinya pemerintahan Ganjar tidak memperhatikan kaum Nahdliyin di Jawa Tengah.
Nah, sedangkan Mbak.
Itu diasumsikan sendiri atau bagaimana?
Kan dia menjawabnya.
kan ganjar mengambil
Saya kan menjawab Taj Yasin tadi menjawab baru akan kan.
Baru akan membuat sebuah ekopontren kan.
berarti ya selama ini lima tahun kaum nadliin ini
selama lima tahun ini
itu kesimpulan yang pelihara
Tidak diperhatikan oleh Mas Ganjar.
Saya ikut dalam tim Ganjar.
Dan saya yang mengkanalkan dengan teman-teman di Salatiga.
Dan teman di Salatiga itu yang mendorong pembentukan koperasi desa berbasis kepada pasar.
itu sejak awal mbak ida
Sejak awal.
Karena saya masuk tim di situ.
Tapi memang nggak jalan kan, Mbak.
Artinya Nggak di highlight oleh Pak Yasin maksudnya.
Dan itu dipakai Ganjar.
Maksudnya tidak tersampaikan dengan baik dalam debat tadi.
Penting begini loh ya.
Ini kan Jawa Tengah kemiskinannya sangat tinggi ya kalau dilihat ya.
Artinya kan korban daripada kemiskinan biasanya itu adalah wanita.
Ya, di setiap negara atau di daerah miskin itu pasti wanita selalu menjadi korban.
Akibat kemiskinan yang tinggi. Ya.
Jadi memang kalau kita memberikan Ibu Ida Fauzia itu memang ditugaskan bagaimana mengangkat kaum wanita.
Khususnya kaum muslimah yang.
Kaum Nahdliyin Muslimah yang ada di Jawa Tengah ini bisa naik taraf hidup.
Artinya ya dia seorang wanita, pasti dia akan lebih tahu bagaimana menyelesaikan kemiskinan di Jawa Tengah.
Terutama agar kaum wanita ini bisa terangkat.
Apakah untuk mengetahui persoalan kaum perempuan itu harus calonnya adalah perempuan, calon pemimpinnya?
Kalau Anda setuju tidak soal itu?
Nggak harus, karena ada perempuan juga yang mengadvokasi untuk poligami kok. Gitu. Tapi kan.
Belum otomatis gitu loh.
Ini contoh.
Ida Fauzia kan.
Dari jawaban tadi yang seolah mereduksi isu gender itu semata mata dari kemiskinan.
Karena kita melihat di kelas menengah atas KDRT juga tinggi banget gitu loh.
Jadi salah kalau diasumsikan bahwa kemiskinan is the source of problem gender.
Itu menurutku salah dan tadi dijelaskan juga oleh Ganjar ya bahwa aspek pemberdayaan itu yang penting.
Bukan kemudian judgement bahwa.
Tapi yang paling banyak jadi korban itu biasanya wanita.
Tapi bukan sumber utama maksudnya.
Contoh aja misalnya kan, kenapa wanita-wanita di Jawa Tengah Kenapa? ekonominya rendah sekali?
Kenapa wanita di Jawa Tengah banyak yang jadi TKI di luar negeri?
Jatim juga memang kemiskinan.
Kalau kita bisa bangun lapangan kerja yang banyak, tentu wanita-wanita di Jawa Tengah nggak perlu bekerja di luar negeri kan.
Ini salah satu sorotan juga ada soal.
Division of labor juga di dalam global market ya.
Bahwa ternyata pasar.
Yang sangat absorptif terhadap itu ya perempuan.
Mau digaji rendah nggak ada apa.
Time limitnya dan seterusnya.
Jadi bukan semata-mata.
Kalau kemiskinan laki perempuan juga.
Tapi kalau kita lihat salah satu kabupaten di Jawa Tengah, misalnya di Purbalingga ya.
Hampir sedikit TKI-nya.
Karena memang di sana banyak pabrik dan lapangan kerja.
Wanita-wanita di Purbalingga itu lebih memilih bekerja di Purbalingga daripada.
Ini bukan keberhasilan dari petahana.
Keberhasilan bupatinya.
Gubernurnya mana? Gubernurnya Mas Anies.
Jadi kalau gagal karena petahana.
Kalau ini kan sudah 10 tahun ke belakang waktu itu.
Kalau nggak salah bupatinya Patri ya yang dua periode itu.
Gubernur tidak kerjakan itu.
Nanti kita akan lanjutkan ya setelah jeda.
Saya masih penasaran untuk memunculkan cuplikan dari perdebatan antara calon wakil gubernur.
Karena bagaimanapun tidak hanya gubernur yang dinantikan kinerjanya ketika mereka terpilih nanti.
Tetapi pasangannya bagaimana memiliki peran yang juga sangat penting.
Mensupport gubernurnya untuk bekerja demi rakyat.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Kita simak kembali cuplikan perdebatan yang berlangsung tadi.
Antara pasangan calon nomor urut 1 Ganjar Pranowo Taj Yasin.
Dan juga pasangan calon nomor urut 2 Sudirman Said dan Ida Fauziyah. Berikut ini.
Dan betul sekali, kartu tani itu semula memang mau dijadikan sarana untuk menyalurkan subsidi.
Tapi kan tidak berhasil nyatanya kan.
Jadi kita mesti berubah. Masih berjalan. Bagaimana Anda bicara tidak berhasil? Pak Ganjar sebentar.
Pak Ganjar. Silakan Pak Dirman. Silakan, Bu. Ya.
Ini banyak melanggar aturan ya.
Silakan Pak Dirman, silakan. Pak Jadi
Jadi begini, kita ganti dengan program yang lebih menyederhanakan nasib petani.
Kita bikin kelompok-kelompok tani, petani diorganisir sehingga mereka bisa menata diri.
Dan dengan itu ada organisasi yang bisa berhubungan dengan pemerintah.
Sehingga tidak langsung satu persatu, karena memang risikonya lebih besar.
Dan kami ingin nanti menerbitkan yang namanya Kartu Jateng Mukti 22.
Pak Diman, mohon maaf sudah cukup waktunya, silakan. Langsung.
Ya, akhirnya Anda juga akan menerbitkan kartu. Mudah-mudahan tidak nyontoh saya.
Enggak apa-apa, nyontoh itu kadang-kadang boleh kalau baik.
Gus Dirman, kelompok tani sudah ada. Kalau Anda mau buat kelompok tani lagi,
Itu Anda mau ngulangi kerjaan apa lagi?
Terima kasih Gus Dirman, akhirnya Anda mempercayai angka-angka yang tadi dikatakan kepada saya.
Ini loh pemimpin kalau hanya suka angka-angka.
Terima kasih ya. Akhirnya Anda juga menggunakan angka-angka dan makro.
Tentu saya belajar betul dengan kurikulum vitae panjenengan yang sekolah akuntansi.
Maka kenapa saya tampilkan angka-angka agar mengerti.
Gus, itu yang di Jawa Timur saya perbandingkan.
Tapi lupakah kita kondisi ekonomi makro pada saat itu?
Maaf, saya tidak akan menyebut angka, nanti Anda protes.
Tapi saya sampaikan saja bahwa kondisi makronya saat itu sangat support.
Maka cara membandingkan ketika, sekali lagi,
Ketika kondisi ekonomi internasional seperti ini, tekanannya luar biasa.
Di mana kita tunjukkan yang mampu menurunkan cepat.
Maka per comparisonnya mestinya kepada wilayah daerah sekitar. Cukup.
Dan itu Jawa Tengah penurunannya tertinggi.
Ganjar, cukup.
Mbak Ida, pengalaman kami sebagai anggota DPRD Provinsi dan Mas Ganjar sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Kami sudah melakukan koordinasi itu.
Untuk menurunkan angka kemiskinan di Jawa Tengah.
Lah kok terus durung mudun toh, Gus? Terus dari provinsi.
Bentar Mbak Ida ya.
Dari provinsi, kabupaten kota, dan tentunya pemerintah nasional.
Sudah kita lakukan.
2,21% Dan itu Mbak Ida kalau dilihat dari provinsi-provinsi sebelah.
Bahkan DKI ada kenaikan loh Mbak Ida.
Artinya itu sudah bagus untuk Jawa Tengah.
Dibanding dengan Jawa Timur, dibanding dengan lain-lain.
Alhamdulillah kita yang terbaik.
Dan tentunya Mbak Ida,
Kita ingin tahu.
Di dunia mana yang bisa menurunkan angka sebesar itu, Mbak Ida?
Di dunia Jawa Tengah ketika saya dan Pak Dirman terpilih menjadi wakil gubernur dan gubernur.
Karena sesungguhnya Pak Bibit, nyuwun sewu, saya membaca data.
5%. Itu data yang kami terima.
Saya selalu menyukai ketika sesi debat antara calon wakil gubernur.
Sebelumnya saya lihat di Jawa Timur, kemudian di Jawa Tengah.
Sebagai masyarakat tentu bahagia.
Karena posisi wakil gubernur sekarang bukan terlihat ban serep aja ya.
Tapi ini sudah punya peran yang sangat penting.
Itu sisi secara umumnya.
Tapi kalau bicara tadi melihat substansi perdebatan dari calon wakil gubernur tadi.
Itu di dunia mana gitu.
Artinya realistis atau tidak realistis.
Bicara program realistis tidak realistis ini secara umum bagaimana Anda melihat, Mbak Wiwi?
Sebagai penantang ketika kemudian harus menjual program yang bisa melebihi petahana.
Selalu cenderung ya, tidak hanya mungkin di berbagai daerah sepertinya.
Trennya selalu begitu.
Antara, realistis enggak ini?
Kalau Anda melihat cukup realistis tidak?
Dan mampu di DKI.
Kemarin juga Anies dicibir ya.
Bahwa.
Pak Sudirman Said adalah tim suksesnya Anies.
Wow, masa mungkin bisa menyelesaikan aloksis atau menghentikan reklamasi.
Jadi tidak ada yang tidak mungkin.
Karena dia berjanji pada rakyat.
Bagaimanapun juga dia mentargetkan itu.
Dan hitung hitungannya dia bisa akan disu ketika kontrak politiknya janjinya tadi.
Ya tinggal ditagih ya berarti ya.
Bukan hanya ditagih, bisa di demo dan sebagainya.
Jadi menurut saya fokus utama dari pembicaraan debat itu bagus sekali.
Yaitu menyoal tentang kemiskinan.
Menyoal tentang ketidaksejahteraan.
Isu yang sangat dekat dengan masyarakat.
Dan itu nasional kan.
Oleh karena itu kalau melalui otonomi daerah.
Itu daerah-daerah betul-betul mampu gitu ya.
Mendorong kemajuan ekonomi dan sebagainya.
Ini kan akan memunculkan kluster kluster ekonomi baru.
Berarti membangun Indonesia dari daerah.
Nah, ini yang harus di.
Diupayakan sekuat tenaga oleh daerah-daerah.
Supaya daerah daerah tidak terus menerus nuntut kepada pemerintah pusat kan.
Dalam arti dia sudah diberikan otonomi, diberikan uang, diberikan macam macam.
Dan di situ pemerintah daerah itu seharusnya melalui pilkada langsung itu.
Bahwa dia akan mampu mendedikasikan diri.
Jadi itu meskipun dibalik itu adalah pokoknya menang kan gitu.
Tapi fokus itu harus menjadi landasan utama dari para calon.
Petahana cenderung pasti selalu mengetahui kondisi realistis yang akan dihadapi.
Tapi penantang terkesan wajib begitu ya.
Harus bisa lebih dari petahana tentang program yang akan ditawarkan gitu.
Anda sendiri melihat itu bolehlah menantang petahana.
Di mana pun itu selalu gradual.
Jadi bukan seperti angka yang melompat gitu.
Enggak ya, untuk kemiskinan loh ya. Lebih gampang.
Gradual ya, turun perlahan-lahan gitu ya.
Sekali. Karena gini, kemiskinan itu kan karena satu pendapatan dinaikkan.
Dan itu melalui growth.
Atau kemudian inflasi ditekan serendah mungkin supaya tidak menjadi beban yang membuat orang miskin.
Jadi dua strategi itu harus dijalankan bareng bareng.
Dan itu membutuhkan effort yang luar biasa.
Terutama untuk inflasi ya.
Oleh karena itu kenapa social protection dikencengin.
Nah, mungkin di daerah juga harus dilakukan social protection plus plus.
Karena kalau si Mbak Puan kan sudah menambah coverage ya.
Dari 18 juta sekarang 24 juta social protection-nya.
Nah, mungkin APBD yang akan datang itu ditambahi plus-plusnya mas subsidinya.
Supaya pengganjalnya untuk orang jatuh miskin itu bisa lebih kuat begitu.
Jadi menurut saya.
Terlalu emosional tanggapannya, terlalu emosional.
Sebelumnya saya garis bawahi juga.
tidak ada praktek di indonesia itu
Kalau nggak ada, makanya ditanyakan Gus Yasin seperti itu tadi ya.
Gerindra ini kan juga sering dalam konteks nasional.
Sering mengkritisi kalau target pemerintahan terlalu tinggi.
Nah, sekarang kalau bicara.
Ya, di Jabar itu kan yo kenceng dulu.
Zamannya Pak Aher ini.
Malah tambah kemiskinan.
Silakan.
Jadi gini ya.
Itu nggak ambisius, nggak emosional.
Kenapa? Karena Pak Sudirman ini sekali lagi.
Nggak punya pengalaman.
Ya, Ibu Ida punya pengalaman dan mengerti.
Dan yang nggak dibaca oleh Gus Yasin dan Pak Ganjar adalah program nasional pemerintah.
Ya, artinya kan bahwa nanti Jawa Tengah akan menjadi sebuah provinsi industri.
Ya, provinsi industri memindahkan industri yang ada di.
Jakarta atau Jawa Tengah banyak berpindah ke sana ya.
Ini sudah mulai banyak klaster-klaster ekonomi.
Misalnya kawasan ekonomi.
Sudah mulai banyak di Jawa Tengah dan pembangunan pembangkit listrik yang sudah banyak.
Pernah ada contohnya tidak keberhasilan itu ada di mana?
Ya contohnya misalnya kan.
Semua orang harus punya target dan harus punya mimpi.
Artinya kalau melihat makronya ya.
Makroekonomi secara nasional, lalu juga perencanaan pembangunan dari Presiden Joko Widodo kan.
Jalan tol sekarang di Jawa Tengah semua udah hampir selesai kan katanya kan.
Nah, pasti ya mungkin akan memberikan dampak positif bagi masyarakat di Jawa Tengah, akan menurunkan kemiskinan kan.
Artinya kalau tetapi.
Kalau kita melihat bahwa Ganjar dan Taj Yasin ini adalah pesimis, ya saya rasa butuh ganti sing anyar.
Pesimis tidak? Bukan pesimis?
Hmm.
Karena di mana pun prakteknya ya seperti itu.
Karena untuk menurunkan inflasi itu kan keroyokan 22 stakeholders.
Ini yang tak bahas di Komisi 11 itu setiap saat.
Tapi begini Mbak.
Pemda, dari pemerintah pusat, dari Tapi begini Mbak.
tapi begini mbak eva
Kadang-kadang memang kalau perhitungan menurunkan kemiskinan pakai inflasi ya, memang kadang-kadang tidak tercapai.
Pendapatan sama inflasi.
ini yang selalu kan dipakai kan
Dua-duanya harus bareng.
Seharusnya kan kita lebih kepada realnya aja gitu kan.
Realnya artinya angka angka inflasi itu kan bisa diciptakan.
Artinya ya, diciptakan oleh siapa?
Ya BPS, dengan apa? Dengan survei ya.
Tapi kita akan membuat sebuah penurunan kemiskinan yang real gitu kan.
Nantinya dengan melihat kekuatan ekonomi nasional ini ya.
Artinya kan banyak sekali investasi di Jawa Tengah hari ini kan.
Mulai yang tadi saya katakan jalan tol, ya kan.
Terus program-program pertanian yang diselenggarakan oleh Joko Widodo kan.
5 tahun lagi minta.
Karena kan Jawa Tengah ini masuk di dalam program nasional ekonominya kan.
Artinya kan ekonomi program nasional ini bisa mensupport Provinsi Jawa Tengah kan.
Dengan misalnya sekarang coba kemarin kan sudah ada apa itu cake yang dikendalkan.
Artinya kan itu pasti akan meningkatkan pertumbuhan ekonomi.
Ini kan asumsinya ketika infrastruktur sudah beres dan beresnya itu kan di zaman Jokowi ini.
Ya biarkan kemudian dikapitalisasi oleh Ganjar.
Oke, penutup Mbak Wiwi singkat saja.
Iya, kan berarti pengakuan. Pak Jokowi bisa infrastruktur yang mungkin dilecehkan, oh enggak bisa.
Jadi menurut saya tidak apa-apa.
Maksudnya target yang tinggi itu bisa gitu ya.
Menurut saya inilah apa artinya menantang gitu ya.
Kalau Mas Ganjar Eva masih bisa nggak bisa.
Jadi menurut saya nggak apa-apa.
Itu bagusnya kontestasi seperti itu.
Tapi seberapa besar itu akan bisa menjadi kenyataan.
Itu tergantung pada siapa yang menjadi calon.
Calon tadi itu mampu nggak mensugesti.
Dia honest nggak, jujur nggak mengatakan itu.
Dan dia betul-betul ingin memperbaiki daerah enggak?
Nah itu jadi untuk mengundang simpati atau mengambil ceruk dukungannya Mas Ganjar kan itu caranya.
Jadi memang Mas Ganjar di atas angin karena petahana kan gitu.
Tentu sebagai penantang ini dan penantang yang sudah siap ya menurut saya.
Karena background beliau dia kan menteri dan sebagainya.
Ya tentu harus menghadirkan sesuatu yang wah gitu.
Dan itu jamak.
Tapi kesimpulan yang paling menarik menurut saya begitu.
Pada malam hari ini kita menyaksikan demokrasi yang substantif.
Penuh adu program dan lain sebagainya.
Dan inilah yang diuntungkan tentu saja.
Tetapi ini adalah masyarakat secara keseluruhan.
Khususnya Jawa Tengah.
Tapi masyarakat Indonesia juga melihat betapa indahnya demokrasi kita pada hari ini.
Terima kasih, Mbak Wiwi.
Mbak Eva dan juga Mas Arief Poyuono telah bergabung bersama kami malam ini.
Dan itulah seluruh rangkaian debat terbuka Pilgub Jawa Tengah.
Yang kami siarkan sejak pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Saya Indra Maulana atas.
Nama seluruh rekan-rekan yang bertugas pada malam hari ini.
saya ucapkan terima kasih